Ketua DPR nonaktif Setya Novanto tampil beda di sidang kasus megakorupsi proyek KTP elektronik di Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat hari ini.
Hari ini sehat? Alhamdulillah. Jadi penuntut umum, majelis dan penasihat hukum berharap saudara selalu sehat ke depannya.
Berbeda dengan tampilannya yang sakit-sakitan saat sidang perdana pekan lalu, Setya Novanto kali ini muncul segar bugar.
Sejak tiba di pengadilan Tipikor Rabu pagi, Setia bahkan beberapa kali terekam menebar senyum.
Termasuk kepada sang istri, Desi Astriani Tagor, yang duduk di bangku pengunjung.
Desti kali ini juga tampak lebih tegar dibanding saat ia tertangkap kamera terus menangis sepanjang sidang suaminya pekan lalu.
Di sidang perdana 13 Desember lalu, Setia memang hadir namun dengan keluhan sakit diare.
Ia bahkan harus dipapah saat berjalan menuju kursi pesakitan.
Setelah berulang.
Kali diperingatkan majelis hakim karena tidak bisa menjawab pertanyaan dengan alasan kurang sehat.
Sidang saat itu akhirnya diskors agar terdakwa bisa menjalani pemeriksaan kesehatan lanjutan.
Insiden Setia Novanto diare saat sidang pekan lalu nyatanya masih terus dibahas di media sosial.
Warganet bahkan mengaitkannya dengan sebuah drama Korea berjudul My Lawyer, Mr. Joe.
Drama yang tayang di stasiun TV KBS 2 Korea Selatan tahun lalu ini mengisahkan alur yang mirip dengan kejadian Setya Novanto.
Seorang terdakwa berpura-pura sakit saat disidang.
Tapi, Jo Deol-ho, sang jaksa penuntut yang diperankan aktor Park Shin Young, rupanya tak kehabisan akal.
Dia berhasil membongkar bahwa alasan terdakwa sakit ternyata hanya dalih belaka. 어제까지 쌩쌩하던 분이 오늘 왜 갑자기 이렇게 심각해지셨? 잠깐만요. 이게 아이고, 아이고, 아이고. 아이고, 아이고, 기적이 일어났네. 기적이 일어났네. Yang pasti, berbeda dengan terdakwa dalam drama Korea, alasan sakit
jangan lupa like share dan subscribe ya
dan terima kasih sudah menonton